Menjadi seorang petani, sebut saja pemulia benih di Indonesia, amat miris.
Untuk menciptakan padi varietas baru, petani harus mengeluarkan uang yang banyak.
Dan proses perizinan yang amat ketat dari pemerintah.
Dan di sini pun petani sulit untuk mengembangkan bibit sendiri.
Petani bahkan harus membeli dari perusahaan benih besar.
Beras Jawa Barat dikenal memiliki tekstur yang pulen dan wangi. Banyak rumah makan yang terus menggunakan beras ini, terutama hasil panen di Indramayu. Bahkan sebagian terus mempertahankan proses masak yang masih tradisional.
Menggunakan dandang tanah liat dan kayu bakar. Memasak seperti ini dipercaya menambah enak nasi dan lebih tahan lama.
Wilayah Indramayu memang dikenal sebagai penghasil beras kualitas premium.
Dan banyak dicari terutama ketika musim panen tiba.
Beragam varietas padi di Indramayu tidak bisa lepas dari upaya para pemulia benih lokal.
Yang berusaha menciptakan bibit padi baru berkualitas.
Salah satunya Darmin.
Pria 58 tahun ini sudah lebih dari 16 tahun berkutat di pemuliaan benih.
Menjadi pemulia benih tidak mudah dan butuh ketelatenan.
Batang padi yang mulai berbunga.
Ia silangkan untuk mendapatkan jenis padi baru.
Gadis Indramayu dan Pemuda Idaman adalah benih padi yang berhasil dikembangkan Darmin.
Varietas ini mulai banyak ditanam di wilayah Kecamatan Cikedung,
Kabupaten Indramayu, tempat tinggalnya.
Selain enak, kedua jenis benih baru ini dikenal karena umurnya yang pendek.
Dan tahan hama penyakit.
Keinginan Darmin menjadi pemulia benih semakin besar.
Ketika melihat banyak petani yang gagal panen.
Karena menggunakan bibit subsidi pemerintah.
Menurut orang beli, teman-teman.
Kalau dari subsidi kadang-kadang ancur-ancuran padinya tuh.
Karena belinya dari tengkulak, nebas, menurut dia tuh.
Terus dibikin benih tuh untuk subsidi, untuk bantuan.
Makanya petani itu taping glendeng.
Dikasih tapi nggak setulus hati.
Benih padi yang sudah disilangkan kemudian ditanam di sawah dekat rumahnya.
Tiap jalur sawah dinamai dengan teliti agar memudahkan pengamatan pohon padi.
Butuh dana besar, lahan luas, dan waktu yang amat lama.
Untuk bisa menghasilkan padi baru dengan kualitas baik.
Belum lagi intimidasi yang dilakukan sejumlah pihak.
Agar petani-petani lokal urung mengembangkan bibit baru mereka.
Tahu bahwa itu kena wereng, kena hama, apa jelek lah.
Percuma kalau jelek di bawah, percuma karena saya orang tani.
Di Indonesia, distribusi bibit lebih dipusatkan pada perusahaan besar penyedia bibit.
Yang diakui pemerintah.
kementerian pertanian berlindung dibalik undang undang nomor dua belas tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang perlindungan varietas tanaman.
Petani pemulia dilarang menyebarluaskan benih.
dan memperkenalkan kekuasaan mereka
Dan harus mendapatkan sertifikasi terlebih dahulu.
Nah, ini kan kita ada dari Undang-Undang Budidaya tahun 96.
Memang peraturannya harus, kalau untuk diedarkan untuk jadi bisnis.
Itu memang harus ada sertifikasi, harus ada pelepasan varietas.

Keputusan Mahkamah Konstitusi bisa, tapi di.

Hingga saat ini, nasib pemulia benih seperti Darmin memang sulit berkembang.
Namun Darmin tidak pernah putus asa.
Kecintaannya pada pertanian dan keinginannya menciptakan benih padi baru.
Untuk kesejahteraan petani terus berkobar.
Orang Indramayu semuanya kurang lebih 300-an.
Yang ingin mencipta padi atau menyilangkan padi.
Tapi dianya rupanya ya itu males.
Karena berapa tahun hasilnya itu baru kelihatan.
Makanya ingin tahu ilmunya aja. Kecuali Darmin cinta sama tentang pemulihan tanaman.